Dan tentu saja pada kunjungan Presiden Korea Selatan Moon Jae-in ini ke Indonesia.
Kali ini suasana hangat juga bisa terlihat antara kedua presiden yang terasa kental ketika Moon Jae-in dan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menanam pohon.
Benar, semoga saja ini menjadi pohon persahabatan dan juga pohon investasi jangka panjang.
Terus bertumbuh ya.
Benar, dan penanaman pohon ini dilakukan usai pertemuan bilateral antara kedua negara.
Saat Istana Bogor diguyur hujan pada Kamis sore, Moon Jae-in dan Joko Widodo kompak mengenakan payung biru.
Keduanya berjalan sejauh kurang lebih 30 meter untuk mencapai titik penanaman pohon gaharu.
Keakraban terlihat ketika Moon Jae-in menyekop tanah.
Saat itu Presiden Joko Widodo sigap memayungi langsung Presiden negeri ginseng itu ketimbang membiarkan staf kepresidenan melakukannya.
Hal sebaliknya pun terjadi ketika giliran Presiden menyekop tanah.
Moon Jae-in bergantian memayungi Joko Widodo.
Penanaman pohon memang kerap dilakukan Presiden Joko Widodo bersama tamu kenegaraan.
Menurutnya, penanaman pohon menjadi simbol agar hubungan kedua negara berakar dan kuat di masa mendatang.
Dan nanti kita juga akan lihat mungkin ya di pohon-pohon tersebut nanti diberikan nama ini yang ditanam oleh.

kenapa tamu inggris significaht

dalam video ini saya kjud gacor